Anda tadi sudah menyaksikan tiga informasi utama kami.
Kita mulai CNN Indonesia Live sekarang.
Polisi akhirnya memindahkan 4 tabung gas berukuran 50 kg.
Dari reruntuhan rumah makan siap saji PHD.
Di Pondok Melati, Bekasi, Jawa Barat.
Polisi akan mengidentifikasi tabung gas dan regulator tersebut.
Tabung gas yang sebelumnya tertimbun.
Reruntuhan bangunan rumah makan siap saji PHD.
Di Jalan Raya Hankam, Pondok Melati, Bekasi.
Akhirnya dipindahkan petugas ke kantor kepolisian sektor Pondok Gede, Bekasi.
Saat dipindahkan, tabung gas masih dalam kondisi utuh.
Sementara itu, regulator yang saat ditemukan.
Masih terpasang di salah satu tabung LPG yang terisi gas.
Juga dibawa ke Mabes Polri.
Untuk dilakukan identifikasi lanjutan oleh Puslabfor Mabes Polri.
Jadi untuk yang 4 tabung nanti akan kita amankan di kantor Polsek.
Untuk yang selangnya yang menyambungkan antara tabung dengan
Selang itu nanti akan dibawa ke Puslabfor Mabes Polri.
Untuk diidentifikasi lebih lanjut.
Ya saya belum tahu ini kelalaian apa kan, ya kita tunggu dulu.
Kan masih setengah jalan, untuk penyelidikannya masih setengah jalan.
Hingga saat ini, polisi telah meminta keterangan 10 saksi atas kasus tersebut.
Meski polisi telah menyita tabung gas dan regulator.
Pihak PHD menyatakan masih menunggu kepastian penyebab ledakan.
Dari pihak kepolisian.
Dedy Beben, Bekasi.
Salah satu korban ledakan gas di Bekasi mengatakan
Beberapa menit sebelum terjadinya ledakan.
Terdengar desiran gas bocor dari dalam gerai pizza.
Itu sebabnya guna memastikan penyebab ledakan di Pondok Melati Bekasi.
Polisi menerjunkan tim Gegana Polda Metro Jaya.
Bahkan tim detasemen khusus 88 anti teror.
Polisi meminta keterangan sejumlah saksi.
Dan mencari bukti-bukti di lokasi kejadian.
Untuk mencari penyebab ledakan di gerai Pizza Hut Delivery pada Minggu pagi.
Hingga saat ini, dugaan penyebab ledakan berasal dari tabung gas LPG.
Ukuran 50 kg yang ada di dalam gerai PHD.
Namun menurut pihak PHD,
Mereka telah menjalankan standar operasional prosedur yang ada.
Sehingga kemungkinan terjadinya ledakan sangat kecil.
Sukmajaya menjadi salah satu korban dari ledakan gerai PHD.
Di Pondok Melati, Bekasi, Minggu pagi.
Selain terluka, ruko 9 pintu miliknya rusak akibat ledakan.
Ia menceritakan beberapa menit sebelum terjadi ledakan.
Terdengar desiran gas dari dalam gerai PHD.
Kerusakan bangunan miliknya yang diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.
Rumah Bapak, ada ruko yang depan juga punya Bapak? Ruko itu Depan 9 pintu, habis. Habis ya Pak ya? Habis. Tapi selama ini pihak PHD udah ada omongan Pak? Belum. Meledak itu gimana Pak? Apa yang Bapak dengar pertama kali? Kan Suara dulu, suaranya bues, bues, bues, bues, bues. Kira-kira 10 menit meledak. Suaranya itu suara dari apa tuh Pak, Bapak kira? Gas? Mungkin.
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Bekasi, Jawa Barat.
Selamat siang, Ruli.
Saya lihat di belakang Anda masih ada runtuhan bangunan.
Yang sempat menutup akses dan juga mengganggu aktivitas jual beli warga.
Lalu bagaimana dengan siang ini?
Apakah masih mempengaruhi aktivitas warga?
Ya, dan.
Dan juga pemirsa, memang kemarin sempat banyak sekali ditemukan.
Yang berakses menuju ke perumahan warga.
Sekarang dengan adanya eskavator atau alat berat ini.
Puing-puing tersebut sudah mulai dipindahkan.
Sehingga warga bisa lebih bebas untuk masuk ke pemukiman mereka.
Dan tidak hanya akses warga,
Dan juga puing-puing dari sejumlah bangunan yang juga rusak ataupun hancur.
Terkena imbas dari ledakan dari bangunan.
Makan cepat saji PHD ini juga sedang dibersihkan oleh eskavator.
Dan juga nanti setelah bangunan ini selesai dibersihkan.
Akan dilanjutkan dengan pembersihan dari lokasi.
Dari ledakan ini, yaitu di gerai makanan cepat saji PHD ini sendiri.
Dan menurut dari manajer operasional PHD Kamaludin.
Bahwa diharapkan aktivitas bersih bersih puing ini bisa selesai satu hari ini.
Diharapkan warga bisa kembali nyaman untuk melintasi wilayah.
Di sekitar lokasi ledakan.
Karena memang sejak terjadinya ledakan pada 2 hari lalu.
Pada pukul 6.30 pagi, wilayah ataupun jalan di sekitar wilayah ini cukup padat.
Karena itu ada aktivitas warga yang memang sengaja.
Datang sini untuk mengabadikan puing-puing bekas ledakan ini.
Dan juga adanya warga atau pengguna jalan yang berhenti sejenak.
Untuk melihat bagaimana kondisi ledakan dari gerai makanan cepat saji ini sendiri.
Dan hingga saat ini pihak dari makanan cepat saji PHD juga masih
Menginventaris jumlah kerugian yang ditimbulkan akibat insiden ledakan ini sendiri.
Hingga saat ini tercatat ada 8 bangunan yang mengalami.
Rusak cukup parah di sekitar wilayah ledakan ini.
Dan itu berada yaitu ada di samping kiri dan kanan bangunan gerai makanan PHD ini.
Dan juga ada satu buah yang juga cukup dalam kondisi rusak ataupun hancur.
Saat ini juga masih belum bisa dibersihkan puing-puingnya.
Dan dengan adanya insiden seperti ini, otomatis juga memang sejumlah supermarket.
Atau minimarket dan juga kios yang ada di sekitar wilayah ini juga berhenti beroperasi.
Dan tidak hanya itu, tidak hanya dari bangunan yang rusak.
Bahkan dari PHD sendiri juga mendapatkan pengaduan dari sekitar lebih dari 30 warga.
Yang meminta pertanggungjawaban seperti itu.
Mulai dari adanya perkiman mereka atau rumah mereka yang kacanya pecah.
Ataupun rusak akibat adanya tekanan ataupun imbas dari meledaknya restoran cepat saji PHD ini.
Dan juga adanya warga yang terluka.
Akibat tadi pecahan kaca ataupun yang lainnya.
Terus menginventaris apakah juga nanti warga.
malahep superbrantang khas pribadi saat ini patahin untuk membuang tv gagal
eluh rial nusrabahit ke daya mer dua puluh tiga he itulah bayi datang yaer california rasanya sekarang
Sendiri adalah untuk melihat apakah di bawah.
Runtuhan bangunan ini.
Masih bisa dicari ataupun ditemukan.
Adanya CCTV yang bisa menjadi.
Clue ataupun keterangan penyebab.
Pasti terjadinya insiden ledakan.
Ini sendiri, Daniar.
Baik, Ruli Kurniawan, kami nantikan informasi lanjutan.
Terkait dengan pasca ledakan dari Bekasi.